Masa pencarian korban kapal motor Sinar Bangun diperpanjang 3 hari ke depan hingga Selasa 3 Juli 2022.
Keputusan ini diambil Basarnas setelah memastikan lokasi tenggelamnya kapal.
Namun proses pengangkatan jenazah sangat sulit.
Hari proses pencarian kapal motor Sinar Bangun, Basarnas harus menghadapi kendala berarti.
Alasannya, bangkai kapal motor Sinar Bangun tenggelam di kedalaman 455 meter di perairan Toba.
Ketiadaan alat untuk mengangkat bangkai kapal menjadi kendala utama.
Sementara masa pencarian telah memasuki hari terakhir setelah sebelumnya dua kali penambahan waktu masing-masing 3 hari.
Basarnas memutuskan kembali menambah perpanjangan masa pencarian.
Keputusan untuk menarik tali agar dapat mengangkat bangkai kapal tak serta-merta dapat dilakukan.
Resiko jasad rusak menanti.
Karena itu, pemerintah Kabupaten Simalungun akan melakukan pendekatan kepada keluarga korban.
Pak Bupati juga melihat tali kapal itu sudah kelihatan cukup jelas.
Kemarin sudah kita kaitkan tali, tali itu tapi kecil, masih sekitar 12 mili.
Kemudian pagi ini tadi sudah kita tambah lagi dengan kekuatan yang 16 mili.
Tetapi itu masih belum kuat untuk menarik.
Sehingga ini siang ini tadi kita tambahkan lagi tali kapal yang besar.
Dan itu saya, Pak Bupati dan Lantamal itu meyakini.
Bahwa di situ itu obyeknya, kapalnya ada di situ.
Masa perpanjangan akan kita tambah lagi 3 hari lagi.
3 hari lagi sesuai dengan aturan, sesuai dengan undang-undang demikian.
Karena keluarga ini kan sudah ada di mana-mana, bukan di sini semua ya.
Paling di sini 10%.
Lainnya itu mungkin udah ini.
Saya tadi udah ngomong dengan Kadis Sosial.
Supaya keluarga korban ini kita mau kumpulkan.
Apa yang harus kita jelaskan kepada mereka?
Seperti yang kita katakan tadi.
Bisa aja di Garut ini.
Tapi kan bisa hancur jenazah ini.
Mau nggak keluarga korban?
Kalau tidak mau, ya kita berupaya kan.
Tapi kalau seandainya tidak ada jalan, tidak ada jalan pahit.
Contohnya ditarik nggak bisa kapal ini, tahu-tahu nggak bisa.
Nggak bisa karena kedalaman.
Ini yang perlu, apakah keluarga korban rela?
Ini kan perlu disampaikan sebagai pemerintah ya.
Saya sebagai pemerintah kabupaten ini.
Saya harus sampaikan sepahit apa.
Tapi kalau keluarga korban mengatakan.
Udah Garut aja, ya kita lakukan.
Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Roni, kalau tadi saya mendengar statement dari Bupati Simalungun.
Sepertinya pesimis ya kapal itu bisa ditarik menggunakan tali.
Lalu bagaimana langkah ke depannya?
Solusinya apabila memang tidak bisa ditarik menggunakan tali.
Lalu tadi ada diinformasikan menggunakan mungkin eskavator ataupun alat lain.
Roni bisa menceritakan perkembangan.
Hari ini terkait dengan kapal Sinar Bangun?
Selamat sore Yuda.
Benar sekali bahwa tadi pemerintah Kabupaten Simalungun bersama dengan Basarnas.
Memantau langsung kondisi di tengah perairan Toba.
Tempat jatuhnya KM Sinar Bangun yang tenggelam di perairan kedalaman 400.
Tadi digunakan ROV lagi seperti biasa dari sejak hari ke-10 hingga hari ke-13 ini.
Dan melihat bagaimana kondisi bangkai kapal.
Juga indikasi yang menyerupai jenazah dan juga kursi-kursi atau bangku dari kapal KM Sinar Bangun ini.
Yang diprediksi tentunya akan sangat sulit bila diangkat dari kedalaman 455 meter.
Dengan melihat ataupun memantau langsung tadi Bupati Simalungun.
JR Saragih sudah berkoordinasi dengan Basarnas yang tentunya nanti akan berbincang lagi.
Ataupun berkoordinasi lagi dengan dinas sosial di Kabupaten Simalungun ini.
Untuk nanti bagaimana melakukan pendekatan kepada pihak keluarga.
Karena ada beberapa opsi yang tentunya akan dilakukan.
Pertama, bila akan dipaksakan ataupun diteruskan pencarian dengan menggunakan tali yang sudah diikatkan.
Di bangkai kapal KM Sinar Bangun ini di kedalaman 455 meter.
Tentunya akan ada pengambilan ataupun pengangkatan dengan menggunakan pukat harimau.
Yang selama ini kita tahu dari hari ke-10 juga telah digunakan.
Namun memang resiko dari penggunaan alat ini berhubung ini merupakan alat yang bisa dikatakan cukup tradisional.
Yang tentunya akan beresiko terhadap jasad-jasad ataupun bangkai kapal yang bisa saja berserakan.
Ataupun terpencar mengingat arus yang berada di kedalaman 450 meter tersebut cukup deras, Yuda.
Dan ini tentunya akan menjadi kendala apakah pihak keluarga merelakan kondisi nanti jenazah tersebut.
Dan juga kesulitan dari pihak Basarnas ataupun tim SAR gabungan sendiri.
Karena memang butuh tenaga yang cukup, orang yang cukup banyak juga untuk mengangkat.
Dengan menggunakan pukat harimau dari kedalaman 455 meter.
Itu hal yang pertama yang dilakukan.
Namun opsi kedua adalah bila didatangkan alat khusus berupa robot yang kalau sebelumnya.
Sempat disampaikan bahwa alat ini hanya ada di Singapura.
Namun saat ini dari pihak KNKT atau Komite Nasional Keselamatan Transportasi telah merekomendasikan.
Kepada Basarnas bahwa ternyata alat tersebut ada yang berbentuk robot dengan menggunakan arm.
Ataupun jaring ataupun tangan untuk menarik atau mengangkut benda yang ada dari kedalaman air.
Yang sejauh 455 meter ini.
Yang ada di Surabaya. Namun memang proses pengangkatan alat ataupun mendatangkan alat tersebut butuh waktu yang cukup lama.
Dan juga butuh kapal yang cukup besar untuk nantinya mengoperasikan alat tersebut.
Untuk bisa mengangkut kapal motor Sinar Bangun yang ada di kedalaman air tersebut.
Nah, opsi-opsi tersebut inilah yang menjadikan bahwa pencarian tersebut tidak bisa dihentikan hari ini.
Karena kalau kita lihat ini merupakan hari terakhir di hari ke-13 karena sudah dua kali penambahan Yuda waktu yang diberikan.

Secara resmi Basarnas menyebutkan melalui Direktur, maksud saya Deputi Bidang Operasi dan Kesiapsiagaan.
Brigjen TNI Nugroho Budi Wiryanto menyebutkan bahwa 3 hari lagi ditambah terhitung mulai Minggu esok hari hingga Selasa 3 Juli 2018.
Ini berarti masih ada waktu untuk memikirkan ataupun menentukan strategi apa untuk nantinya.
Dan juga bagaimana dengan menyampaikan kepada pihak keluarga selama 3 hari ke depan proses evakuasi.
Yang akan dilakukan.
Seperti opsi yang saya sebutkan tadi, apakah dengan menggunakan pukat harimau dengan resiko tentunya akan berpengaruh ataupun rusaknya jenazah.
Atau yang kedua dengan menggunakan alat yang tentunya akan lebih memakan waktu lebih lama lagi karena didatangkan dari Surabaya dan tentunya dibutuhkan kapal yang besar.
Kembali ke Anda.
Ya, Roni, bicara tentang tenggat waktu yang semakin mepet seperti ini.
Tadi ada memberikan dua opsi, pukat harimau maupun robot yang akan digunakan untuk mengangkat bangkai kapal beserta korban di dalamnya.
Lalu bagaimana reaksi keluarga?
Apabila yang terburuk tadi ya Roni, mungkin 3 hari terpaksa dihentikan karena tidak mungkin lagi dilakukan proses evakuasi.
Roni sempat berbincang dengan keluarga, apakah mereka sebagian besar sudah akan menerima?
Seandainya itu adalah merupakan keputusan terburuk yang dilakukan oleh pemerintah dan tim SAR.
Ya, sejauh ini kalau dari pihak keluarga sendiri memang tidak bisa dikatakan tidak terlalu banyak keluarga yang sedang menanti di sini.
Karena memang banyak dari pihak keluarga yang sudah kembali ke rumah mereka masing.
Namun sejumlah kecil dari mereka memang mengharapkan upaya tetap evakuasi berjalan untuk bagaimana mereka bisa mendapatkan atau menyemayamkan anggota keluarga mereka dengan baik.
Namun memang upaya ataupun resiko ini masih akan didiskusikan.
Karena memang tadi seperti yang disampaikan oleh Bupati Simalungun JR Saragih, karena akan ada koordinasi lagi dengan Dinas Sosial.
Bagaimana nantinya santunan yang akan diberikan.
karena kita tahu juga dari jakarta dalam konferensi pes yang dilakukan oleh basarnas pusat menyebutkan bahwa akan ada santunan
karena kita tahu juga dari jakarta dalam konferensi pes yang dilakukan oleh basarnas pusat menyebutkan bahwa akan ada santunan
Dari Jasa Raharja yang tentunya akan bisa didiskusikan berbarengan kepada pihak keluarga yang akan dikumpulkan.
Rencananya akan segera dikumpulkan untuk nantinya dibicarakan.
Apa langkah-langkah selanjutnya, resiko apa yang akan dihadapi bila opsi 1 dan opsi 2 yang dilakukan.
Baik, Roni, terima kasih untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali di sana, Roni.